Ajukan pinjaman melalui aplikasi Motion Banking. Download di Play Store atau App Store. Kasian dong sama gua, nasib nih. Makan terlalu terakhir, dapetnya sisaan lagi. Iya. Nasib, nasib. Giliran begini aja. Gue yang disuruh-suruh. Lu bocah ngapa?
Kayak gini, lo pilih, lo mau berangkat apa lo kagak mau berangkat tapi lo minum ini.
Mumpun masih sepi.
Satu, satu tempenya. Ya.
Siapa yang suruh antum cool?
Siapa yang suruh antum makan?
Ustadz Sefu biasanya kalau mau cool.
Beliau dahulukan dulu para santri yang belum makan.
Baru beliau makan.
Kagak mikirin perut santri yang lain, langsung aja makan.
Yaudah, gua kagak jadi makan. Kagak nafsu gua.
Jadi kagak nafsu nih makan.
Allahumma barik lana fima razaq.
Maksud lu apa? Nyuruh gue bangun buat kagak makan.
Nah, lu sendiri baca doa makan.
Lu mau makan?
Ngapain tadi ngelarang-larang kita yang buat makan?
Lo sendiri mau makan.
Antum tidak dengar?
Dahulukan para santri.
Tidak ada perbedaan satu santri dengan santri-santri yang lain di pesantren An-Nur.
Jadi ana sama dengan para santri yang lain dalam hal ini.
Berarti antum santri?
Kalau santri makannya nasi sama mie aja.
Yang ini nggak usah. Kayaknya kagak usah.
Udah nikmatin aja, Mak.
Tempenya buat aneh aja.
Kangkungnya, aneh cobain dikit.
di bawah semuanya
Gak usah makan kok.
Lihat, Mak, ini.
Ini mau diapain nih?
Ini AC, Mak.
Mau ditaruh di kamar saya.
Soalnya kan gerah.
Aja, listriknya biar Tommy yang bayarin. Ayo, bawa ke dalam. Lo boy, bagaimana sih emaknya tuh?
Orang kayak Faruk tuh emang harus dipites tuh orang tuh. Bener kata si Apoy, si Faruk itu ya.
Ada udang di balik batu. Lu udang mulu, udang mulu. Udah gue bilangin, nih lagi lapar, jangan ngomong-ngomong udang.
Yaudah kalau gitu, gua ambilin obat di ruang kesehatan nih.
Kampleng salah. Ini nanaba.
Ah, ya sudah, orang salah juga.
Ini siapa lagi nih, Katro? So kenal, so dekat.
Hih, belum pernah di.
Pesan apa lagi ya?
Kiamat sudah dekat.
Eh, lu sembarangan kalau ngomong ya.
Langit cerah-cerah begini lo bilang mau kiamat.
Itu lihat cerah nggak?
Masjid sudah semakin kosong, ditinggalkan para jemaahnya.
Bukankah itu tanda-tanda kiamat? Lo bener-bener lo. Tra, Pleng. Ya, Mak. Ya, Mak. Bantuin.
Mak. Ke mana pergi itu, Bleng? Itu dia.
Jangan, nanti nggak nyata.
Ya sekalian, Ang.
Nih. Ini udah cukup belum nih, Poy, ini?
Nih, gua taruh sini, jangan sampai salah orang.
Di hotel. Jangan sampai salah.
Sini bentar gue bilangin.
Ini lu kasih ke Faruk ya.
Tuh, kok gue sih?
Namanya temen tuh gak usah perhitungan nih.
Saling bantu amal soleh.
Gue kan belum makan.
Dong sama gua nasib nih. Makan terlalu terakhir, dapetnya sisaan lagi. Iya. Nasib.
Giliran begini.
ini k mito
Disuruh-suruh.
Lu bocah ngapa ya? Sekarang kayak gini.
Ayo. Kagak ada poin.
Udah, muka lu biasa aja. Udah.
Gabuk tolongin.
Anak modal.
Nggak begitu lagi, Poy. Gimana?
Berandal-berandal itu akan berpikir ulang untuk menetap di pesantren.
Ana tidak rela kalau pesantren An-Nur yang suci ini berubah menjadi brutal.
Ana tidak rela kalau pesantren Anu berubah menjadi tidak disiplin.
Betul banget tuh, Bang Ustadz.
Ana mempunyai penggemar.